Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan sekaligus menyaksikan jalannya uji coba klinis vaksin COVID-19.
Yang merupakan kerja sama PT Sinovac Tiongkok dengan PT Bio Farma dan Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran.
Didampingi oleh Menteri BUMN Erick Thohir dan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil,
Presiden menyampaikan optimistis jika vaksin COVID-19 dapat segera digunakan secara massal.
Presiden berharap pada Januari 2021, vaksin COVID-19 bisa selesai diproduksi.
Dan mulai dilakukan vaksinasi kepada seluruh rakyat Indonesia.
Presiden pun mengatakan pada Agustus ini memproduksi 100 juta vaksin COVID-19.
Dan akan ditingkatkan jumlahnya pada Desember 2020 nanti.
Dan kita berharap uji klinis yang ketiga ini nantinya insya Allah akan diselesaikan dalam 6 bulan ini.
Dan kita harapkan nanti di bulan, insya Allah di bulan Januari, kita sudah bisa memproduksi.
Dan sekaligus juga kalau produksinya sudah siap, langsung diberikan vaksinasinya.
Kepada seluruh masyarakat di tanah air.
Presiden Jokowi juga menyaksikan penyuntikan perdana uji klinis vaksin COVID-19.
Terhadap 20 perwakilan relawan yang berlangsung di Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran Bandung.
Di antara para relawan.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang juga telah secara resmi
Mendaftar menjadi relawan uji klinis fase 3 COVID-19.
Salah satu warga yang juga ikut menjadi relawan uji coba vaksin mengaku
Bersedia menjadi relawan agar vaksin COVID-19 bisa segera ditemukan.
Kalau saya sendiri sih buat kesehatan saya sendiri sih, yang paling intinya itu.
Soalnya kan saya kerja di luar, saya nggak mau gitu kalau misalnya saya terjangkit.
Nanti keluarga saya, ketiga anak saya juga ikut-ikutan gitu.
Pemerintah dalam 3 bulan ini juga tengah mengembangkan vaksin sendiri yang diberi nama vaksin merah putih.
Presiden menyebut vaksin merah putih diharapkan dapat selesai pada pertengahan 2021 mendatang.
Pembuatan vaksin merah putih ini dilakukan pemerintah bekerja sama dengan lembaga-lembaga.
Dan universitas-universitas dalam negeri.
Namun Indonesia juga terus membuka diri bekerja sama dengan negara lain.
Seperti Tiongkok, Uni Emirat Arab, dan Korea Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.

Indonesia merupakan salah.
Yang dipilih untuk uji klinis tahap ketiga.
Dan ini dilakukan di Bandung, tentu saja Provinsi Jawa Barat.
Insight with Desi Anwar saat ini ada di Bandung.
Persisnya di rumah dinas Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil.
Atau yang kita kenal sebagai Kang Emil.
Untuk menanyakan apa-apa saja yang dilakukan untuk menjadi bagian dari penemuan COVID vaksin ini.
Dan kita juga ketahui bahwa Jawa Barat ini merupakan salah satu provinsi.
Yang lebih berhasil dalam menekan jumlah kasus COVID-19 ini.
Baik, alhamdulillah Mbak Desi.
Tetap jaga jarak.
Tetap jaga jarak.
Dan ini kita sekarang berada di depan kediaman Pak Gubernur.
Kita lihat di belakang ini ada lukisan lukisan.
Jadi selama COVID ini ternyata cukup banyak waktu untuk membuat lukisan lukisan ya.
Jadi sebenarnya melukis dari bulan November.
Cuman produktivitasnya memang meningkat saat work from home kan begitu ya.
Biasanya kan kantor saya di Gedung Sate.
Karena semuanya pindah ke rumah.
Maka di waktu-waktu luang saya salurkan semua apa yang ada di kepala.
Dalam bentuk warna-warni ekspresi lah.
Ternyata lukisan pas ya.
Jadi ini salah satu contoh isi kepala saya tampilkan.
Menggunakan waktu work from home ini dengan bagus.
Dan ini juga bantu ya, stres kan biasanya sekarang orang COVID.
Kan dalam teori psikologi kalau mau merilis stres itu bisa bikin keramik.
Bisa melukis, menggambar, macam macam lah.
Karena memang pendidikan saya arsitek, jadi otak kanannya sudah terlatih.
Jadi akhirnya lukisan.
Tangannya juga ini ya, talentnya.
Ini berapa jumlah yang dihasilkan selama?
sudah lebih dari lima puluh
Dan masih pakai rompi.
Nah, ini ada cerita mengenai rompi ini menjadi baju kebesaran seorang gubernur Jawa Barat saat ini.
Tiap di foto, tiap di interview pasti pakai ini.
Iya, itu sudah tekad saya.
Jadi rompi ini itu mengindikasikan kita kerja siap di lapangan ya.
Ada warna hijau, ada biru, ada krem, macam-macam, tapi bentuknya rompi.
Dan selama COVID-nya masih ada, saya akan pakai terus ya.
Dan nanti dilepas kalau.
Iya, dan kita harapkan ini akan segera ya.
Kalau enggak ini bisa 2 tahun lagi nih pakai baju perang.
Tapi dalam ada masker, ada ini ya, ada disinfektan dan lain sebagainya.
Nah, mengenai vaksin, karena ini nanti ada tahap uji klinis tahap ketiga ini penting ya.
Tahap ketiga ini karena ini berarti sudah kalau melewati tahap ketiga ini sudah bisa diberikan kepada umum.
Diproduksi. Nah.
Kebetulan ya bekerja sama dengan Bio Farma dan lokasinya itu di Bandung.
Tentu bagian dari wilayah yang dipimpin oleh Kang Emil.
Ini mungkin bisa cerita sedikit mengenai keterlibatan kita dan kenapa kok bisa itu.
Ya, izinkan saya menyampaikan dulu mungkin latar belakang sainsnya ya.
Bahwa sembuhnya itu kan ada dua.
Kalau orang sakit dikasih obat dan obatnya belum ditemukan.
Makanya ada plasma transfer.
Atau orang sehat yang bisa imunisasinya naik, nah, imunnya naik.
Nah, kepada yang sehat, imunisasi itu hanya bisa dilakukan oleh yang namanya vaksin.
Seperti kita ada vaksin polio, ada vaksin macam-macam yang pernah kita lalui waktu kita masih kecil.
Nah, vaksin ini butuh waktunya agak lama.
Tapi karena emergensi.
Karena pandemi ini sudah jutaan orang kena, maka prosesnya banyak di shortcut lah, kira-kira begitu.
Nah, vaksin ini terbagi tiga menurut penelitian.
Mengambil objek dari badannya si virus.
Atau menyuntikan virus yang lemah.
Atau menyuntikan virus yang dimatikan.
Nah, masing-masing ada konsekuensi.
Nah, yang di Indonesia itu dipilih virus yang dimatikan.
Virus yang dimatikan.
Yang dilemahkan.
Nah, kalau virus yang dimatikan.
Punya konsekuensi disuntiknya harus dua kali.
Jadi ada risiko lebih kecil tapi produktivitas menjadi dua kali.
Maka nanti tantangannya ada di logistik dan cara penyampaian.
Nah, kira-kira itu pilihannya.
Yang kedua, negara yang sudah bisa memproduksi di Indonesia itu sebenarnya ada empat.
Ada Tiongkok, ada Korea, ada Inggris dan Indonesia sendiri.
Tapi tiga yang terakhir, Korea, Inggris, itu belum selesai tahap duanya.
Yang Indonesia juga belum memulai tahap satu kalau tidak salah.
Yang sudah siap satu dan dua tesnya adalah Tiongkok.
Ke masyarakatnya sendiri.
Karena mereka lebih dahulu ya.
Karena mereka lebih dahulu, maka sense of urgency-nya sudah dilakukan di sana.
Nah, tes ketiga ini biasanya menurut prosedur dilakukan di negeri yang akan dibagikan.
Kalau dia jualan produk vaksin ke seluruh dunia.
Tes ketiganya memang dilakukan di negeri negeri yang akan.
Melakukan produksinya.
Nah, kenapa di Bandung?
Ya karena Bio Farma satu-satunya BUMN yang tugasnya di biobisnis kan ya.
Sehingga sudah biasa manufakturnya memproduksi vaksin.
Karena lokasinya di Bandung, Jawa Barat.
Semua urusan COVID tanggung jawab saya sebagai ketua gugus tugas ya.
Nah, oleh karena itu akan dilakukan sampai Desember.
1.600-an relawan dilakukan pengetesan ini.
Kemudian nanti setelah lancar.
Makanya dilakukan eksperimen ini.
Jangan-jangan si teori vaksin ini hanya menaikkan imunnya kecil.
Kalau kecil tidak layak untuk diproduksi massal.
Berarti nunggu riset lagi kan.
90%. Sebenarnya tujuannya itu.
Untuk memastikan bahwa.
Dan ini ya Kang Emil katanya mau menawarkan diri untuk menjadi salah satu relawan dari 1.600 ini.
Ini kenapa?
Kan suka ada orang yang khawatir berlebihan.
Terus menimbulkan rasa tidak percaya.
Yang bilang, oh rakyat dikorbankan.
Pemimpinnya nggak ikutan.
Nah, hal-hal begitu kan sesuatu yang tidak perlu di situasi pandemi.
Ini tuh bela negara.
Semua orang harus terlibat.
Maka saya jadi mendaftarkan diri dan sudah mendaftar menjadi relawan.
Untuk membuktikan bahwa pemimpinnya juga ikutan sebagai relawan.
Jadi sudah mendaftarkan, tapi apakah sudah dipilih akan menjadi relawan?
Karena nanti kan Siapa yang menentukan nanti?
Yang menentukan komite etika.
Sebagai partner Bio Farma.
Karena saya harus dicek kesehatan dulu.
Jadi usia dari 20 sampai 59 tahun.
Badannya sehat dan lain sebagainya.
Tidak punya komorbiditas.
Komorbiditas itu pengaruh ya.
Kalau disebut resiko pasti ada.
Cuman dari pengalaman kita kalau divaksin kan.
Biasanya cuma dua, bengkak-bengkak di tempat suntikannya.
Tapi demamnya demam karena ada benda masuk baru.
Karena yang paling siap kebetulan di hari ini.
Di bulan-bulan ini sudah testing dua kali.
Itu adalah produk dari Tiongkok.
Dan bukan impor.
Jadi bukan vaksinnya dari Cina kita beli.
Jumat 14 Agustus 2020 merupakan hari bersejarah bagi Nur Hidayat.
Pria berusia 28 tahun ini rencananya akan segera menjalani suntik vaksin COVID-19.
Yang akan dilakukan di Balai Kesehatan Universitas Padjadjaran Bandung pada Jumat siang.
Nur Hidayat yang sehari-hari bekerja sebagai penguji laboratorium.
Di Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan BBPOM Bandung mengaku.
Sengaja mendaftarkan dirinya menjadi relawan untuk membantu pengembangan vaksin COVID-19 di Indonesia.
Latar belakang pekerjaan dan pendidikannya di bidang farmasi.
Membuatnya tidak khawatir menjadi subjek uji klinis vaksin COVID-19.
Kalau khawatir sebenarnya sedikit sih gitu.
Kebetulan saya kan backgroundnya farmasi ya.
Jadi kan uji klinis itu sebenarnya bukan hal baru gitu.
Karena semua obat beredar kan pasti uji klinis dulu.
Baru bisa dikonsumsi untuk orang banyak gitu.
Dan ini kan udah uji klinis tahap 3 ya.
Jadi udah lewat tahap 1, tahap 2 yang di manusia juga gitu.
Jadi relatif lebih aman sih.
Jadi nggak ada persiapan apa-apa.
Setelah menjalani pemeriksaan selama kurang lebih 2 jam,
Pria yang biasa disapa Dayat ini selesai menjalani proses suntik vaksin COVID-19.
Menurutnya sebelum disuntik vaksin, relawan harus terlebih dahulu menjalani pemeriksaan kesehatan ulang.
Sebelum kemudian disuntik vaksin COVID-19.
Pendaftaran dulu, habis pendaftaran ada cek tensi sama berat badan.
Habis itu panggil ke atas.
Habis di atas ada rapid test dulu.
Mungkin buat lihat antigen atau antibody.
Habis rapid test, cek kesehatan lagi oleh dokter.
Biasalah mata, terus nafas, mulut juga kalau nggak salah tadi.
Terus setelah itu kita nunggu buat divaksin.
Jadi vaksinnya itu setelah hasil rapidnya negatif.
Setelah vaksin ada nunggu observasi 30 menit gitu.
Buat melihat ada efek samping atau enggak yang timbul gitu.
Sembari penjelasan terkait 2 minggu ke depan.
Kan kita kontrol 2 minggu ke depan kan.
Selanjutnya, Dayat akan melakukan screening kesehatan secara mandiri.
Dengan menggunakan kartu kesehatan yang diberikan tim uji klinis.
Yang di dalamnya meliputi suhu tubuh harian dan keluhan nyeri maupun gangguan kulit.
Jika selama 14 hari terdapat efek samping yang mengganggu kesehatan,
Dayat akan diminta menghubungi nomor kontak dokter yang tertera di tabel kesehatan.
Setelah 14 hari, Dayat bersama relawan lainnya akan kembali menjalani suntik vaksin kedua.
Dan kemudian kondisinya akan dipantau selama 6 bulan ke depan.
Hingga Jumat 14 Agustus sudah ada lebih dari 2.000 relawan.
yang mendaftar dari total 1.620 relawan yang dibutuhkan untuk uji vaksin COVID-19.
Franky Wijaya, Kahvi Jati, Bandung.
Nah, sebelum ke ini teknisnya ya, bagaimana uji klinis ini akan dilaksanakan.
Mungkin bisa cerita sedikit dari segi ini.
Ini kan ada Bio Farma sebagai nanti yang diharapkan kalau sukses memproduksi vaksinnya.
Unpad yang melakukan uji klinisnya.
Nah, ini ada perusahaan dari China itu Sinovac ya.
Dan di sini juga ada gubernurnya.
Nah, ini bagaimana nanti strukturnya, pertanggung jawabannya, karena ya pasti banyak masyarakat.
Kok pakai perusahaan dari China misalnya, dan kenapa di Bandung dan lain sebagainya.
Supaya ini lebih jelas lagi.
Karena biasanya ini kan pasti ada kontroversi atau.
Pertama tadi kenapa harus vaksin, udah saya jawab.
Vaksin tipe apa udah dijawab, vaksin tipe yang virusnya dimatikan.
Karena tadi mereka yang sudah siap.
Kalau Korea siap ya kita pakai yang Korea juga.
Kalau yang Inggris siap, kita pakai yang Inggris juga.
Dan tidak tertutup kemungkinan misalnya tiba-tiba siap dalam beberapa bulan ini kita Jadi nanti.
Mungkin tahun depan ada vaksin beredar dari berbagai, makin banyak makin bagus.
Tapi kalau bicara realita hari ini, yang paling siap dari Sinovac itu.
Kalau tahun depan ada yang nyusul, kira kira begitu, ya lebih baik.
Karena bayangkan harus memproduksi ratusan juta itu kan tidak mudah.
Mungkin butuh waktu setahun hanya untuk produksi.
Yang sekarang saya pikirkan justru bagaimana nanti memberi ke masyarakatnya.
Nah, itu dia.
Dan dengan harga yang terjangkau juga.
Yang mungkin nanti ditanggung negara sebagian besar.
Tapi poinnya tadi menjawab kenapa Tiongkok karena yang paling siap kebetulan di hari ini.
Di bulan bulan ini sudah testing dua kali, itu adalah produk dari Tiongkok.
Dan bukan impor.
Jadi bukan vaksinnya dari Cina kita beli.
Karena nggak ada perusahaan lain di Indonesia yang punya kapasitas memproduksi.
Vaksin skala masif ya, kecuali Bio Farma.
Dan punya targetnya juga masif ya. Kita.
Penduduk kita 260 juta dan diharapkan ini vaksin ini bisa untuk semua kan itu.
Dan harus kali dua problemnya tadi.
Karena yang dipilih adalah virus yang dimatikan.
Kalau virus yang dilemahkan itu disuntik cuma sekali.
Tapi risikonya terlalu tinggi.
Maka dipilih risiko rendah, tapi ongkos produksi harus dua kali.
Karena dua kali produksi.
Nah, hak tanggung jawab serta ongkos atau biaya dan lain sebagainya.
Apalagi di sini sebagai kepala gugus tugas bertanggung jawab terhadap vaksin ini.
Nanti ini bagaimana persisnya Kang Emil?
Sebenarnya ini kan programnya pemerintah pusat.
Posisi saya adalah sebagai relawan.
Kedua, membantu menjawab ya terhadap pertanyaan-pertanyaan yang mungkin bikin orang masih penasaran.
Jadi keputusan bukan ada di kami, ada di komite etik terkait kesehatan.
Kedua, teknis administrasi, lain-lain, itu ada tanggung jawabnya dari pemerintah pusat Kementerian Kesehatan.
Hanya syaratnya tadi, loh kenapa Pak Gub ikutan?
Karena relawan ini harus yang radiusnya tidak jauh dari Bio Farma.
Kalau Bio Farma, mohon maaf, misalkan pabriknya di Jawa Timur, ya pasti yang dipilih adalah relawan Jawa Timur.
Jadi kalau orang Jakarta juga nggak boleh.
Masih belum boleh, tapi opsi terakhir.
Kita pilih dulu yang mobilitasnya tidak terlalu jauh.
Karena selama 6 bulan nanti akan sering-sering dipanggil dokter, dicek lagi kan.
Kalau orang Jakartanya super sibuk, dia wah nanti dulu, besok lagi.
Nah, itu kan mengganggu statistik dari pengetesan ilmiah ini. Nah, ini.
Pilih yang Kang Emil kelihatannya cukup paham dari segi epidemiologinya.
Kenapa 1.600?
Relawan dan kira kira nanti apa yang diharapkan terjadi lah dari segi monitoringnya setelah itu.
Kenapa 1.600? Persis kayak survei pilkada.
Jadi kalau kita bikin.
Ada hologram ya.
Bukan, kalau kita bikin sebuah prediksi, ada angka-angka statistik yang dianggap mencukupi.
Karena apa perbedaan tes 1, 2,
Tes satu itu adalah mengetes di bawah 100 orang.
Apa itu tes kedua? Tes kedua dinaikin lagi jumlahnya menjadi ratus-ratus orang.
Dan tes ketiga ribu-ribu orang.
Nah, ribu-ribunya itu ternyata menurut statistik survei kira-kira gitu.
itu cukup di angka seribu enam ratus
1.600-an. Iya, dan ini bisa Saya juga baru belajar.
Tapi prasyaratnya kan tadi sudah disebut ya, harus yang penting tinggal dalam radius berapa kilometer.
Hanya untuk lebih memudahkan kalau dokter memanggil dia sebagai relawan.
Nanti pasti juga sama.
Pak Gub mohon datang buat dicek hari ini.
Nah, ini sudah banyak, ini selain Kang Emil yang antusias, sudah banyak yang mendaftar atau
Per hari ini sekitar 900-an ya.
1.600. Profilnya apa, anak-anak muda atau harus?
Profilnya tadi rentang usianya dari 20 tahun supaya kita tes ke anak muda gimana.

Ke yang sudah dewasa mau lansia juga gimana.
Kan tingkat imunitas kan menurun.
Apakah vaksin ini juga dampaknya sama terhadap yang usianya makin sepuh, kan kira-kira begitu.
Tapi ibu-ibu hamil pasti tidak boleh.
Jadi semua yang dewasa sehat lah. sehat,
Ya, mudah-mudahan ini dampak sampingnya juga nggak terlalu ini.
Sejumlah negara seolah berlomba dalam membuat vaksin COVID-19.
Bahkan di antaranya sudah memasuki tahap akhir pengujian.
Rusia menjadi negara pertama yang berhasil merampungkan uji coba klinis vaksin COVID-19 kepada manusia.
Risetnya dilakukan di Pusat Penelitian Klinis Obat di Sechenov University sejak 18 Juni 2020.
Vaksin yang diberi nama Sputnik V direncanakan akan diproduksi secara massal pada akhir Agustus.
Tak mau kalah dengan Rusia, pemerintah Amerika Serikat menginvestasikan 2,48 miliar dolar atau sekitar 36 triliun rupiah untuk pengembangan vaksin Moderna.
Setelah pabrik di Beijing dan Wuhan beroperasi, China National Biotech Group memproduksi vaksin COVID-19.
Secara keseluruhan pada akhir Juli, Tiongkok memiliki 13 perusahaan yang mengembangkan vaksin COVID-19.
Beberapa perusahaan sedang mengembangkan vaksin-vaksin ini dan melakukan kerjasama dengan pihak lain di luar negeri.
Perusahaan farmasi asal Inggris, AstraZeneca PLC, telah menandatangani kontrak dengan pemerintah Eropa untuk memproduksi vaksin.
Rencananya sekitar 400 juta dosis vaksin akan dikembangkan oleh Universitas Oxford.
Jika uji coba menunjukkan hasilnya aman dan efektif, vaksin akan mulai diproduksi pada akhir 2020.
Indonesia pun mengembangkan penelitian vaksin COVID-19.
Vaksin merah putih yang menggunakan strain COVID-19 Indonesia ini.
Sedang dikembangkan oleh Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Eijkman menargetkan akan menyerahkan bibit vaksin ke industri pada bulan Februari atau Maret 2020.
Setelah itu akan dilakukan uji klinis.
Hingga kini Organisasi Kesehatan Dunia WHO mencatat ada sekitar 21 vaksin potensial yang tengah diuji coba di seluruh dunia.
Namun membutuhkan tinjauan yang ketat sebelum vaksin direkomendasikan penggunaannya.
Tanpa data uji coba lengkap berskala besar, vaksin tersebut belum bisa diklaim sebagai senjata yang ampuh menangkal penyebaran virus corona.
Kedua, kita harus selalu transparan. Baik dibilang baik, jelek dibilang jelek.
Waktu kasus 1000 sempat kan. Nah sekarang 1000 itu udah sembuh semua ya. Jadi hal-hal seperti itu.
Yang ketiga kita selalu ilmiah karena musuhnya ilmiah.
Nggak boleh pakai baper, pakai emosi, dilawannya harus dengan ilmu, dengan ilmiah.
Yang keempatnya kita kolaboratif, ya, karena ini kebersamaan. Yang kelimanya inovatif.
Nah, faktor kelima inilah yang membedakan juga Jawa Barat satu-satunya provinsi yang bisa memproduksi semua alat perang. Vaksin CoronaVac merupakan salah satu dari 4 vaksin di seluruh dunia yang
Sedang memasuki uji klinis fase ketiga. Tim peneliti Fakultas Kedokteran Unpad sebagai penyelenggara uji klinis menyatakan ada 5 tahap yang harus ditempuh partisipan selama uji klinis. Setiap tahap disebut dengan istilah visit atau V. Pada kunjungan
Pengambilan sampel darah, serta rapid test sebelum mulai diberikan vaksinasi. Tidak semua partisipan.
yang diberikan kepada relawan ini
Selanjutnya dipantau sampai 6 bulan ke depan. Ya, itu untuk melihat keamanan, kemudian melihat kekebalan, dan kemudian melihat efikasi. Efikasi itu adalah untuk mengetahui sejauh mana keefektifan vaksin COVID ini untuk
Dilaksanakan 14 hari setelah vaksinasi pertama. Pada tahap V3,
Pengambilan sampel darah kedua dilakukan. Sementara tahap akhir atau V4 dilaksanakan 6 bulan setelah visit kedua. Pengambilan darah terakhir.
Akan dilakukan. Meski berjarak cukup panjang, partisipan harus disiplin melapor.
Kondisi kesehatannya kepada tim peneliti. Selama
Proses uji klinis fase 3, setiap partisipan diminta untuk tetap berkegiatan seperti biasa, namun harus memperhatikan protokol.

Kalau dulu yang di depan tentara, sekarang yang di depan dokter tenaga kesehatan. Kalau lagi bela negara yang punya uang, nyumbanglah dengan uangnya kan. Makanya.
Yang punya ilmu.
Berjuang bela negara dengan ilmunya.
Nah, yang sehat, luangkan waktu. Yang sehat, Luangkan waktunya.
Jadi jangan tanya apa yang negara bisa berikan.
Tapi minimal dapat sertifikat lah.
Ada sertifikat, ada sedikit.
Uang pengganti waktu luang.
Sebulan dua kali ya.
Jadi memastikan.
Jangan terlalu banyak.
Ini satu-satunya alat perang.
Alat perang yang sudah tersedia.
Dan akan membuat hidup kita.
Insya Allah kembali lagi kan.
Mari kita dukung dengan doa.
Berharap ini berhasil.
Kalau berhasil 6 bulan dari sekarang.
Berarti bulan Januari ya.
Bulan Januari itu baru diproduksi.
Bukan baru diberikan.
nanti mana jembatan
manfaat.
Manajemennya adalah.
Sambil memproduksi, sambil memberi.
Maka pada saat diberi.
Dikasih yang rawan-rawan dulu.
Ke semua orang dulu lah ya.
Diurut dulu dari vaksin ke orang sehat.
Vaksin ke orang sehat yang banyak interaksi.
Lama-lama akhirnya ke semua orang.
Dan suatu hari.
Kita bisa memberikan ke seluruh.
Dan diproduksi oleh Bio Farma.
Jadi semua ini tidak ada impor-impornya, ini udah made in. nanti Katanya.
Ada tato, ada. Nah, itu.
Digital ID disuntikan.
Kan produksinya juga di Bio Farma.
Kita beli dari luar.
Kan kita nggak tahu prosedur.
Kalau ini mah kan saya bisa datang ke.
Cek langsung ya. Iya.
Kesahihan dan bahwa ini semua.
Di tanah Indonesia.
Made in Indonesia.
Dan bahkan nanti kita bisa mengekspornya ya.
Kalau kita ternyata sukses ya setelah.
Membagi bagikan vaksin. Jadi.
Kita harapkan nanti mulai bulan Februari.
Sudah diproduksi secara massal.
Kita doakan supaya.
Semuanya berjalan dengan baik ya.
Dan ini merupakan vaksin yang cukup ampuh.
Bisa dibagi selama ini.
Upaya untuk menekan angka COVID.
Saya lihat ini Jawa Barat merupakan sangat sukses.
Di Jakarta saja sudah lebih dari 25 ribu ya.
Dengan angka kematian yang cukup tinggi.
Jawa Barat angka terakhir 7.000 sekian.
Dengan angka kematian 220-an ini kan.
Dibanding dengan provinsi lain.
Bisa dikatakan keberhasilan.
Iya, jadi pertama.
Nggak semua orang paham.
Jadi saya juga bingung kok beda-beda ya.
Tapi poinnya Jawa Barat punya 5 prinsip.
Satu, selalu proaktif.
Nggak pernah nunggu.
Dulu PCR kita beli duluan.
Rating kita bikin duluan.
AKB istilah dari kita duluan ya.
Kedua, kita harus selalu transparan.
Baik dibilang baik.
Jelek dibilang jelek.
Waktu kasus 1000.
Nah, sekarang 1.000 itu sudah sembuh semua. Ya.
Jadi hal-hal seperti itu.
Yang ketiga, kita selalu ilmiah.
Nggak boleh pakai baper, pakai emosi.
Dilawannya harus dengan ilmu, dengan ilmiah.
Yang keempatnya kita kolaboratif.
Ya, karena ini kebersamaan.
Yang kelimanya inovatif.
Nah, faktor kelima inilah yang membedakan juga.
Jawa Barat satu-satunya provinsi yang bisa memproduksi.
Semua alat perang.
APD sudah berlimpah.
Masker bedah sudah berlebihan.
Ventilator sudah dibagikan.
PCR bisa kita produksi sendiri.
Yang terakhir adalah vaksin.
Jadi optimisme ini ada.
Dan yang kenapa kita bisa lebih mengendalikan?
Dalam teori saya.
Karena kita pernah melakukan namanya PSBB skala provinsi.
Di situlah arti kita yang tadinya 3, 4 drastis turun.
Ke angka.
Padahal di sini 50 juta.
Padahal ancaman COVID.
Jadi kalau 50 juta.
Harusnya kami ini yang terbesar.
Tapi karena PSBB provinsi yang masif itu.
Kami bisa menurunkan angka reproduksi.
Nah, setelah 3 minggu, Mbak.
Kita tahu mem-PSBB kan seluruh 50 juta.
Oh, yang desa nggak ada masalah.
Yang kota masih ribet.
Maka tidak boleh lagi kita memperlakukan treatmentnya sama.
Yang kota tetap diperketat.
Makanya sampai sekarang masih ada PSBB Bodebek kan.
Tapi yang di gunung, di desa, di kampung.
Itu sudah zona hijau semua.
Sudah zona hijau.
Maka sekolah sudah persiapan buka.
Jadi kesimpulannya itu.
Pada saat PSBB provinsi lah.
Titik balik Jawa Barat dari yang tidak terkendali.
Menjadi turun drastis.
Jadi petanya sekarang sudah berapa persen? 88%.
Dan kita menyadari bahwa.
Covid ini menyerang ekonomi juga kan.
Karena menjauhi interaksi.
Pada saat interaksi dilarang. Tidak ada kegiatan
Maka nggak ada ekonomi.
Maka problem pemimpin hari ini.
Epidemiologi, ekonomi selalu bolak balik.
Tapi Jawa Barat alhamdulillah.
Itu ekonomi sudah mulai pulih lagi ya.
Kesehatan juga membaik.
Kajian ilmiah dari Goldman Sachs.
Yang menyatakan bahwa.
Nge-lockdown dengan pakai masker itu sama.
Menurunkan setengah penularan.
Tapi lockdown ada korban ekonomi dan sosial.
Kalau masker enggak, ya sudah kita pilih. Kuncinya Disiplin. Pemerintah merencanakan penyiapan anggaran senilai 169,7 triliun rupiah untuk sektor kesehatan pada 2021. Dalam sidang tahunan MPR dan sidang bersama DPR dan DPD 14 Agustus lalu, Presiden Joko Widodo mengatakan total anggaran tersebut diarahkan ke beberapa hal. Anggaran kesehatan akan difokuskan pada peningkatan dan pemerataan dari sisi ketersediaan barang serta pengadaan vaksin. Selain itu,
jangan lupa like share dan subscribe
Sementara itu, lembaga Eijkman saat ini masih mengembangkan.
Vaksin anti COVID-19 dalam skala laboratorium.
40%.
Kalau sudah bisa diekspresikan,
Maka kemudian akan diuji, dikarakterisasi.
Kemudian nanti dalam 2-3 bulan ke depan.
Kami akan melakukan uji hewan.
Kalau sudah selesai uji pada hewan.
Akan kami serahkan ke industri.
Berbeda dengan Bio Farma yang menggunakan virus secara utuh.
Lembaga Eijkman menggunakan protein dari virus COVID-19.
Sehingga vaksin yang diciptakan akan lebih spesifik.
Dan mengurangi kemungkinan efek lain.
Selain itu, lembaga Eijkman juga menggunakan virus yang ada di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan tingkat kepatuhan dari masyarakat itu kan paling penting ya.
Sebenarnya kedisiplinan ini bagaimana?
Apalagi kan.
Masing-masing daerah punya karakter.
Ada kajian ilmiah dari Goldman Sachs yang menyatakan bahwa.
Nge-lockdown dengan pakai masker itu sama.
Menurunkan setengah penularan.
Tapi lockdown ada korban ekonomi dan sosial.
Kalau masker enggak, ya sudah kita.
Kita pilih yang menurunkan penularan.
Tapi nggak ada dampak ekonomi sosial.
Kecuali ada denda kan?
Nah, sebenarnya pakai masker. Nah.
Tapi karena tingkat kedisiplinannya hasil survei hanya 50%.
Yang mau pakai secara rela.
Maka kita lakukan tiga tahap, Mbak.
Edukasi 2 bulan, teguran 2 bulan.
Setelah teguran masih 50%.
Maka lahirlah sanksi yang diperkuat oleh surat instruksi presiden.
Kepada mereka yang melanggar protokol kesehatan.
Nah, sanksinya juga terbagi dua.
Ada sanksi sosial dulu, dimarahin, disuruh push up, apalah ya.
Atau masih ngeyel juga, maka masuklah denda.
Kalau Jawa Barat dari 100 ribu.
Sampai 500.000 denda ke individu maupun ke kegiatan.
Atau ke acara-acara besar yang melanggar.
Dan penting lagi adalah ini kerjasama ya, kolaborasi.
Bukan saja dengan gugus tugas percepatan penanganan COVID itu sendiri.
Tapi dengan bupatinya, dengan wali kotanya.
Jadi bahasa saya sekarang sederhana.
Tidak ada.
Mau kerja normal lagi, semua mau hidup lagi, oke.
Tapi pakai masker.
Karena ada juga kemarin saya sampling.
Mana masker? Ada Pak.
Jadi dibawa tapi nggak dipakai.
Nah, ini kelompok.
Orang orang yang tidak paham, kira kira begitu.
Tapi dengan bupatinya, wali kota.
Ini kan banyak, ada 18 kabupaten, 9 kota. Ini bagaimana?
Secara umum yang membedakan hanya gayanya saja.
Ada yang Pak kayaknya
Satu visi tapi pada ini.
Bahwa sanksi penting.
Tapi bawa angkanya kearifan lokal.
Pak, Depok mah nggak bisa 100 ribu, 50 ribu aja.
Pak, kami belum sanggup kalau denda, kasihan.
Kita mah sanksi sosial nggak masalah. Jadi.
Tapi ruangnya kami kasih multiple choice gitu.
Tapi yang penting ini semua satu visi ya.
Karena apalagi ini sebagai dirijennya ini gubernurnya didengarkan, merasa didengarkan nggak?
Dan sekarang kita rasio testing kita tingkatkan terus.
Kita sudah 180 ribuan PCR testing.
Tertinggi di luar Jakarta ya dibanding provinsi lain.
Kemudian melacak orang yang satu kena berarti.
Nah, itu aja sekarang yang kita tingkatkan.
Fasilitas medis, dokter, rumah sakit.
itu sudah terkendali
Kita ini, Mbak Desi nggak pernah dengar ada berita-berita heboh dari rumah sakit.
28%. 28% dan itu pun kalau mungkin sudah.
Artinya apa?
Di Jawa Barat orang orang yang kena COVID itu adalah orang tanpa gejala.
Dan tingkat yang sembuh udah dua kali lipat dari tingkat yang masih.
Jadi testing ini sangat penting ya untuk mengetahui pemetaannya.
Jadi kesimpulannya itulah strategi-strategi.
Yang mengapa penduduk 50 juta tapi relatif kasus tidak terlalu besar.
Ya, sekarang new normalnya jadi seperti apa yang dihadapi?
Normalnya artinya semua boleh berkegiatan.
Sekolah juga sudah mulai.
Asal jamin tiga hal tadi, pakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan.
Nah, sekolah juga ada yang begini, dia sudah zona hijau kecamatannya.
Tapi dianya nggak melakukan persiapan.
Nggak ada tempat cuci tangan, kelasnya nggak dikurangi.
Itu nggak boleh saya izinkan juga.
Dan ini sidak selalu dilakukan terus menerus?
Karena pernah kita mau buka, gurunya kena positif.
Maka semua guru yang akan buka sekolah harus tes swab dulu prosedurnya kira-kira.
Jadi kita sudah melewati kurva ini kan, sekarang flattening the curve.
Kalau di Jabar bisa dikatakan sudah mulai flattening the curve atau masih?
Saya belum bisa klaim flattening the curve, tapi poinnya semua itu naik turun.
Tapi kita naik turunnya di zona bawah gitu.
Ada kelompok yang naik turun tapi di zonanya manteng di atas.
Nah, kita sudah kira-kira gitu.
Pertama, jangan sembarangan makan.
Exotic animal jangan dikonsumsi.
Apalagi saya muslim, udah diatur makanan itu ya secukupnya aja yang wajar-wajar kan.
Karena kan cerita ini datang yang masih kita yakini lompatan kan dari hewan liar yang dikonsumsi.
Yang kedua, COVID ini mengajarkan kita jangan mensentralisasi kegiatan.
Jadi ekonomi terpusat di kota ini sekarang buyar.
Calon vaksin COVID-19 tengah melalui uji klinis fase ketiga dan akan diproduksi awal tahun 2021.
Selain menyediakan vaksin bagi seluruh masyarakat, pemerintah Indonesia juga punya pekerjaan rumah serius dalam menghadapi isu kepercayaan warga saat melakukan vaksinasi nanti.
Pengajar di Departemen Psikologi Kepribadian dan Sosial Universitas Airlangga, Rizky Amelia mengatakan,
Ke depan, Indonesia akan menghadapi tantangan secara sosial, yaitu kemungkinan penolakan sebagian masyarakat dalam program vaksinasi COVID-19.
Hal ini dapat terjadi karena kultur masyarakat Indonesia yang berakar.
Pada kepercayaan agama dan tradisi.
Ia juga menjelaskan adanya sejumlah penganut teori konspirasi anti vaksin yang gencar sejak 2019 dapat menghambat program vaksinasi COVID-19.
Yang harus ditekankan adalah solidaritas.
Bahwa kalau kita membahayakan orang lain, maka kita harus menerima hukuman.
Kalau kita mengikuti norma sosial, mengikuti kontrak sosial, maka kita tidak hanya melindungi diri kita sendiri,
Tapi juga melindungi orang lain.
Jadi memang pesan soal solidaritas itu yang memang harus di awal harus ditekankan.
Supaya masyarakat juga yakin bahwa vaksinasi ini sesuatu yang bigger than ourselves gitu.
Sementara itu, Kepala Riset dan Pengembangan Vaksin PT Bio Farma, Neni Nuraini menjelaskan.
Sedikitnya, ada tiga prinsip dalam memproduksi vaksin di masa pandemi COVID-19.
Di antaranya kecepatan, baik secara pengujian laboratorium, produksi oleh perusahaan, regulasi,
Dan program vaksinasi pada masyarakat.
Terutama yang ingin saya pesankan adalah bahwa kita tidak selesai di vaksin.
Vaksin sudah ada, tetapi ada satu lagi yang harus dipikirkan, yaitu program vaksinasi itu sendiri. Jadi
Nah, untuk program vaksinasi itu sendiri maka perlu komunikasi sejak awal dari berbagai stakeholder.
Meski demikian, Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman Amin Subandrio menyebutkan,
Ada sejumlah syarat untuk memproduksi vaksin.
Antara lain dapat membentuk antibodi tahan lama dan tidak menimbulkan efek samping yang membahayakan manusia.
Idealnya vaksin itu harus memenuhi beberapa persyaratan, antara lain dari sudut imunitasnya,
Kalau bisa sekali suntik kemudian bisa seumur hidup bisa bertahan antibodinya.
Kemudian juga imunitas yang dibentuk itu mencakup humoral dan juga seluler.
Kalau bisa. Dan juga ini efektif untuk semua umur.
Dalam konteks pembuatan vaksin COVID-19 di Indonesia, syarat ini harus ditambah dengan faktor mutasi virus.
Namun Amin juga menambahkan, virus COVID-19 yang ada di Indonesia masih memiliki kemiripan dengan virus dari Wuhan, Tiongkok dan Asia secara keseluruhan.
Liputan CNN Indonesia. Nah, ke depan Kang Emil, kalau sudah ada vaksin, tapi apa pelajaran kira-kira nanti yang akan diteruskan?
Habit-habit atau kebiasaan baru yang bisa, yang perlu diteruskan karena kita banyak sekali yang kita pelajari ya.
Banyak hikmah ya. Mungkin Mbak Desi bertanya hikmah kira-kira.
Hikmah pertama, jangan sembarangan makan.
Exotic animal jangan dikonsumsi, apalagi saya muslim.
Udah diatur makanan itu ya secukupnya aja yang wajar-wajar kan.
Karena kan cerita ini datang yang masih kita yakini lompatan kan dari hewan liar yang dikonsumsi.
Yang kedua, COVID ini mengajarkan kita jangan mensentralisasi kegiatan.
Jadi ekonomi terpusat di kota ini sekarang buyar.
Yang betul itu. Karena ini kepadatan penduduk salah satu kunci dari.
Makanya saya ada kampanye tinggallah di desa, rejeki kota, bisnis mendunia itu sebenarnya itu the new thinking post COVID.
Berarti kita away from crowd ya, density, tapi tetap hidup produktif. Cari yang udara segar.
Nah, ini akan jadi tren baru, orang menjauhi kepadatan.
Hikmah ketiga, empati, rasa solidaritas juga naik.
Ini sangat dirasakan oleh.
Sangat dirasakan, bantuan banyak sekali.
Ada anak SD bobol tabungannya. Buat apa, Dek?
Buat Pak Gubernur bisa beli masker disumbangin ke polisi.
Banyak, mungkin ada belasan lah fenomena.
Tapi yang paling heboh sekarang adalah tiba-tiba semua orang senang naik sepeda.
Iya, sampai sepeda jadi barang langka. Sepeda.
But it's a good thing lah dari sisi.
Kenapa? Karena sepeda ternyata bisa jaga jarak, ya, sehat kan.
Paling tidak ini sadaran untuk hidup lebih sehat itu meningkat ya sekarang.
Kang Emil sendiri perubahan selain melukis dan apa apa saja.
Perubahan secara pribadi yang.
Kalau hobi tidak berubah.
Saya suka badminton, berenang, sepeda.
Yang berubah lebih mindset bahwa kita ini selama ini masih tergantung sama orang lain.
Saya bertekad nih post COVID, saya ingin swasembada.
Apalagi sekarang situasi global juga seperti
Coba kalau beras tiba-tiba Thailand, Vietnam berhenti jualan beras.
Nah, saya bertekad kita harus nggak boleh tergantung negara lain.
Jadi ada reorientasi.
Buktinya PT Pindad yang sekarang bikin tank baja, bikin ini bisa bikin ventilator.
Jadi artinya kita harus mau menggeser supaya Indonesia di masa depan kalau ada pandemi lagi kita tidak tergantung.
Karena pandemi ini pernah terjadi 100 tahun lalu, 4 juta warga Hindia Belanda sebelum Indonesia itu meninggal kan.
Dan pasti ke depannya juga masih akan ada lagi.

Jadi generasi cicit saya mungkin ya, yang nanti tinggal di 2020 tambah 100, 2120.
Itu harus belajar dari pelajaran moyangnya ini kan begitu untuk lebih tangguh, resilient terhadap disrupsi.
Dan juga mungkin kita harus mengakselerasi ya terhadap yang namanya.
Teknologi, semua serba online.
Dan kalau perlu juga lebih work from home ini juga bisa menjadi sesuatu.
Akan ada work from home yang menjadi permanen.
Bisa mengurangi footprint ini CO2.
Contoh kantor saya yang dulu, kantor arsitek.
Kemarin ngasih laporan, Pak, semua bisa lancar dengan work from home.
Mungkin kita permanenkan aja sehingga tidak ada cost dari rumah ke kantor.
Dan semua transparan kan.
Orang Indonesia kan cost transportasi itu sepertiga penghasilan.
Apalagi kena macet kan.
Kalau sekarang sepertiga transportnya ditabung, dia lebih sejahtera.
Nah, itu hikmah positifnya.
Jadi permanen work from home untuk sektor sektor tertentu akan menjadi the new normal.
Taruhlah nanti vaksin bulan Februari sudah diproduksi.
Setelah itu kira-kira berapa lama lagi ya sebelum bisa dibagi bagikan dan.
Kan tadi terbagi, jadi sambil diproduksi sambil dibagi.
Tapi kepada profesi yang rawan dulu.
Nah, ini siapa yang menentukan?
Ibaratnya kayak gini lah.
Ini ada perang nih yang di depan dengan rakyat yang di belakang.
Jangan kita pasang dulu kepada yang di depan melawan musuh kan kira-kira gitu.
Ya, baik Kang Emil, terima kasih.
Banyak dan semoga ini kita cepat berlalu.
Tapi banyak hikmahnya, banyak sebenarnya pelajaran pelajaran penting.
Yang harus kita ambil, tapi kita teruskan.
Ya, tadi sudah disebutkan new habit, kebiasaan-kebiasaan.